Yang dibeli lagi atau udah? Apa ya? Apalagi yang
Yang kurang. Kit, gimana?
Kalau kita beli jaket itu, kamu suka nggak? Atau yang ini? Mau yang mana? Kak, jujur ya, ini jaket dari kemarin tuh aku cari-cari terus, tapi nggak ada di mana-mana.
Iya, ini emang lagi tren banget. Kamu suka?
Gimana kalau kita beli? Kita pakai kembaran gitu? Biar kayak Sister Squad, mau nggak?
Ya serius lah, masa aku gak serius?
Selamat malam pemirsa, kami beritakan bahwa tadi sore telah dilakukan reka ulang adegan di tempat kejadian perkara.
Kasus pembunuhan Roy Alfahri yang dilakukan oleh model terkenal Elsa Anindita Prastia di kediaman dari El Nino Prastia yang merupakan suami dari pelaku.
Reka ulang adegan kejadian dilakukan secara tertutup dan hanya dihadiri oleh pihak keluarga pelaku dan pihak keluarga korban.

Wartawan yang mengikuti ke lokasi dilarang untuk masuk dan meliput.
Berikut adalah gambar saat Elsa dibawa masuk ke dalam TKP oleh pihak kepolisian.
Ih, Mbak Elsa! Mbak Elsa itu jahat banget sih.
Rupanya cantik tapi kelakuannya kok bisa-bisanya sih Mbak Elsa tuh kepikiran ngelakuin hal kayak gini.
Kiki gak nyangka.
Gak ada, emang Mas Roy itu salah apa sih sama Mbak Elsa?
Kamu masih cantik kalau Mbak Elsa udah.
Mbak Mirna mesti selalu ngagetin.
Kenapa sih marah-marah?
Kok bisa sih, Mbak? Ada cewek cantik yang kelakuannya kayak gitu banget.
Kepikiran apa gitu loh.
Lu tarik napas deh.
Lu boleh kesel, tapi kan TV-nya kagak denger juga lu marah-marah.
Rasanya juga di penjara kagak denger lu marah-marah.
Kesel aja gitu, Mbak Mir.
Mbak Mirna kebayang gak sih kalau jadi Mbak Andin, ha?
Mbak Andin dulu di penjara, Mbak.
Padahal dia nggak salah.
Udah sekarang kan Elsa udah kena karmanya sendiri.
Andin juga sekarang udah hidupnya bahagia.
Kita doain aja Andin sama Pak Bos gitu ya.
Gak usah marah-marah, lu ngapain marah-marah?
Kualat. Sekarang rasain aja tuh yang dulu Mbak Andin rasain di penjara.
Eh, tapi kan marah ada sebabnya.
Majikanku lah, Mbak.
Sembarangan.
Bosan juga di rumah sendirian.
Tapi tadi Michi chatting bilang lagi belanja, itu dari pagi loh.
Udah jam segini belum pulang.
Belanja apaan aja ya?
Ini kok jaketnya cuttingannya sama ya modelnya gitu?
Keren kan? Keren kan?
Ya keren sih.
Ya kamu jangan protes ya, aku punya baju saman sama Catherine.
Jadi tadi aku pakai jatah seserahan aku buat beli baju samaan sama Catherine.
Kan dia udah nemenin aku seharian, masa aku nggak?
Traktir dia atau apa gitu. Jadi aku beli baju saman sama Catherine.
Nggak mungkin protes lah.
Untuk adik tercinta apa sih yang enggak?
Tekor sih juga nggak apa-apa.
Ya biarin aja kakak ini yang tekor.
Kenapa begitu banyak cobaan dalam kehidupan rumah tangga aku?
Kapan ini semua berakhir ya Allah?
Kenangan bersama Elsa.
Bahkan melihat foto Elsa aja.
Rasanya untuk sekarang ini aku gak sanggup.
sampai jumpa di video selanjutnya
Berikan kekuatan untuk anakku.
Kamu udah benar-benar menghancurkan hidup aku, Elsa.
Bahkan sampai aku tidak tahu bagaimana lagi.